Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan telah menyetujui tarif MRT Jakarta yakni sebesar Rp10.000 per 10 km.
Besaran ini telah dibahas bersama DPRD DKI Jakarta.
Besaran tarif MRT Rp10.000 telah dibahas Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bersama Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi.
Dengan tarif rata-rata tersebut, maka jumlah subsidi yang akan dikeluarkan Pemprov DKI Jakarta mencapai 672 miliar rupiah hingga akhir 2020.
Jumlah subsidi berasal dari proyeksi penumpang MRT sebanyak 65 ribu orang per hari.
Dengan demikian, makin banyak jumlah penumpang, maka subsidi akan bisa ditekan.
Tarif Rp10.000 per 10 km sendiri terdiri atas dua komponen, yakni boarding fee yang dipatok sebesar Rp1.500.
Ditambah harga per kilometer.
Tarif antar stasiun nantinya juga akan berbeda.
Tarif minimum ditetapkan sebesar Rp3.000, sedangkan tarif maksimal adalah Rp14.000.